Satu lagi yang mengundang banyak reaksi adalah vonis 10 tahun penjara.
Yang dianggap belum setimpal dengan kejahatan luar biasa yang telah mereka buat.
Ini terutama yang di Bengkulu ini Eva ya.
Betul, kalau kemudian kita bicara di luar Indonesia.
Kejahatan perkosaan diganjar dengan hukuman yang sangat berat.
Kasus kekerasan seksual yang diakhiri dengan pembunuhan dalam sebulan terakhir.
Berawal dari terungkapnya kasus Yuyun.
Gadis berusia 14 tahun yang diperkosa 14 pria.
Yang sebagian usianya ternyata masih di bawah umur.
Jenazah Yuyun ditemukan di dalam jurang di dekat kebun karet.
Di Kecamatan Padang Ulak Tanding, Bengkulu pada 4 April 2016.
Pelakunya berhasil ditangkap dan sebagian sudah divonis 10 tahun penjara.
Dua pelaku hingga kini masih buron.
9 Mei 2016, publik kembali dikejutkan dengan penemuan sesosok mayat balita. Berbuat kenapa, Kang?
Di sebuah kebun di daerah Cibungbulang, Bogor.
Jasad balita itu kemudian diketahui adalah korban perkosaan dan pembunuhan.
Yang dilakukan oleh tetangganya sendiri.
Pelaku yang bernama Budiansyah kemudian ditangkap polisi.
Maraknya kasus kekerasan seksual ini membuat Presiden Joko Widodo ikut bersuara.
Dalam akun Twitternya, Joko Widodo menuliskan keprihatinannya.
Atas kejadian yang menimpa Yuyun.
Yang membuat masyarakat geram adalah hukuman untuk para pelaku kejahatan seksual di Indonesia.
Yang dianggap masih terlalu rendah.
Ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.
Dianggap tidak mewakili perasaan para korban perkosaan.
Yang harus menanggung trauma seumur hidup mereka.
Sementara di sejumlah negara di dunia,
Ancaman hukuman bagi pemerkosa sangat tinggi.
Di Afghanistan, Uni Emirat Arab, dan Mesir diterapkan hukuman gantung.
Sementara di Tiongkok diterapkan hukuman tembak mati.
Di Arab Saudi, seorang pemerkosa bisa dijerat hukuman pancung.
Sementara di Korea Utara diterapkan hukuman tembak.
Di bagian alat kemaluan para pemerkosa.
Pemerintah memang telah menyatakan akan menerbitkan Perpu.
Tentang pemberian hukuman tambahan bagi pelaku kejahatan seksual terhadap anak-anak.
Perpu yang mengatur tentang hukuman kebiri itu akan segera dibawa ke DPR.
Belum jelas apa ganjaran hukuman yang ada dalam Perpu itu.
Namun yang jelas, hukuman setimpal harus diberlakukan untuk kejahatan yang luar biasa.
Julung Sintawati, CNN Indonesia.
Walaupun kamu dak ado lagi dalam dunia, Nak, doa ibu selalu sepanjang masa, Nak.